Selain uang makan 3 juta rupiah per hari, anak buah SYL di Kementan juga diminta.
Menyiapkan anggaran 30 juta rupiah per bulan untuk istri SYL, Ayun Sri Harahap.
Awalnya uang yang diminta disiapkan 15 juta rupiah per bulan.
Permintaan dari siapa sebetulnya awalnya kok bisa disiapkan untuk Ibu Menteri 30 juta per bulan itu?
Pak Panji ya, Pak Panji menyampaikan ke siapa?
Ke Pak Isnar, apa kata-katanya yang saudara tahu?
Oh, hanya dengar dari Panji, awalnya dari situ ya.
Disiapkan 30 juta itu setiap bulan.
Ya, awalnya dulu cuma 15 juta, Pak, pertama.
Sejak kapan itu? Sejak beliau dilantik sebagai menteri atau beberapa bulan kemudian?
Saya dari awal 2020, Pak.
Kok bisa naik 100% itu gimana ceritanya?
Dari yang info saya tahu dari Pak Isnar minta ada tambahan terus naik dari 15.
Ke 25. 15, 25, akhirnya mentok? terus 30.
Sampai sekarang, sampai terakhir ya?
Itu selama saudara menjabat di situ, itu saudara tiap bulan, benar?
Itu biasanya minggu pertama bulan.
Awal bulan atau pertengahan atau akhir?
Dalam kesaksian pegawai Kementan, SYL melalui Dirjen dan Kepala Biro Rumah Tangga Kementan meminta sejumlah uang untuk membiayai kebutuhan pribadi yang mencapai 44,5 miliar rupiah.
Uang itu dikumpulkan dari Eselon 1 Kementan dan nantinya akan dijadikan untuk barter lelang proyek di Kementan.
Beberapa di antara permintaan SYL ada cicilan Alphard 43 juta rupiah per bulan selama 10 bulan.
Pembayaran kartu kredit atas nama SYL pribadi 410 juta rupiah.
Kedua mobil ini menurut saksi digunakan oleh dua anak SYL di Makassar.
Pengeluaran untuk SYL termasuk umroh bersama keluarganya di tahun 2000.
Yang biayanya mencapai 1,35 miliar rupiah.
Selain itu, ada juga permintaan uang jajan istri SYL 30 juta rupiah per bulan dari sebelumnya 15 juta rupiah.
Parfum berkali-kali senilai 5 juta rupiah.
Uang makan harian melalui ojek daring 3 juta per bulan, termasuk membeli dolar di bank sebanyak 4.000 dolar.
Hal lain yang juga diminta SYL termasuk kacamata, uang khitan cucu, termasuk reimburse.
Uang ultah cucu SYL.